Apakah hasil poligraf itu, ya, poligraf itu merupakan barang bukti atau alat bukti dia?
Alat bukti dia.
Ada yang menyebut poligraf itu adalah alat bukti.
Ada yang menyebut sebagai barang bukti.
Tapi meskipun demikian.
Proses penemuan atau proses untuk mendapatkan hasil tes poligraf itu.
Tentu ada aturan yang.
Yang mengaturnya yang harus diacu.
Ada standar prosedur yang harus diacu.
Seperti tadi saudara penasihat hukum menyebut ada Perkap Polri.
Yang mengatur tentang dengan cara bagaimana orang diperiksa.
Kalau seandainya hasil yang diperoleh itu dengan cara-cara yang bertentangan dengan aturan hukum yang mengaturnya.
Hasilnya itu tidak bisa diterima sebagai bukti.
Karena sesuatu yang diperoleh dengan cara-cara yang tidak benar.
Dengan cara-cara yang melawan hukum.
Maka itu tidak bisa diposisikan sebagai bukti di dalam perkara tersebut.